Hari pertama Terminal 3 Ultimate Bandara Soekarno-Hatta ternyata tidak seindah harapan.
Desain mewah, modern, lengkap dengan fasilitas berteknologi canggih.
Faktanya menghadapi sejumlah kendala klasik.
Bagaimana potret operasional bandara yang digadang-gadang menjadi lompatan besar pelayanan angkutan udara kelas internasional ini?
Wajah baru, cerita lama.
Saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat perdana ini adalah beberapa hal yang terjadi.
1 hingga 2 hari pengoperasian dari Terminal 3 Ultimate.
Dan ini kita himpun juga baik dari tim Litbang kita CNN Indonesia juga beberapa koresponden kami yang ada di lapangan.
Kita lihat ini adalah yang menjadi beberapa kendala.
Kita lihat minimnya media informasi juga menjadi catatan.
Harusnya lebih banyak media informasi.
Dan itu akan berkaitan juga dengan rambu petunjuk arah yang kurang.
Penumpang jadinya bingung.
Bagaimana tidak bingung?
Untuk luas area itu kan sangat besar untuk Terminal 3 Ultimate.
Janganlah buat bingung penumpang.
Harusnya sudah disediakan rambu petunjuk yang memang sudah sesuai dengan komposisi.
Kan ada banyak loket seperti tadi yang disampaikan oleh calon penumpang.
Tadi ada banyak loket untuk check in dan lain sebagainya.
Harus yang jelas, kemudian ke mana arah mereka akan menuju untuk misalnya mengambil bagasi.
Kemudian kita lihat juga beberapa hal yang memang dibutuhkan.
Tapi memang ada solusi ya.
Tadi saya lihat ada customer service mobile.
Tampaknya sudah ada plan B yang disiapkan oleh pengelola.
Itu sangat kita apresiasi.
Karena memang sudah sedemikian harusnya.
Lalu kita lihat juga banyak pekerjaan konstruksi yang belum selesai.
Sehingga dari beberapa informasi di lapangan menunjukkan.
adanya beberapa masalah
ada beberapa masalah
ada beberapa masalah
Beberapa pekerja yang masih mengerjakan konstruksi dari bangunan Bandara 3 Ultimate.
Ada suara-suara ketok-ketok lah.
Kemudian ada mereka yang masih lalu lalang.
Itu sedikit mengganggu ya.
Misalnya mengelas dan lain sebagainya.
Sehingga kemudian muncul beberapa dugaan.
Ini apa dipaksakan atau bagaimana gitu?
Tapi paling tidak berilah tidak hanya keamanan.
Tapi kenyamanan kepada konsumen.
Apalagi kita bicara ini untuk kelas internasional.
Dan yang menarik adalah belum banyaknya toko makanan.
Jadi beberapa waktu yang lalu yang kita lihat.
Mereka mengklaim ini akan menjadi surga makanan.
Surga belanja ketika Anda mengunjungi Terminal 3.
Harus dibuktikan bahwa memang akan ada banyak toko makanan.
Tempat persinggahan para calon penumpang yang mungkin menunggu waktu check in.
Atau mungkin juga mereka menunggu waktu penerbangan mereka.
Mereka bisa menikmati penantian tersebut di tempat-tempat mungkin mereka ingin makan.
Mungkin mereka ingin belanja.
Dan sekaligus ini akan menjadi cermin.
Bagaimana Indonesia, mungkin para turis ataupun juga wisatawan asing.
Para tamu asing mengunjungi terminal ini.
Kemudian bisa memahami paling tidak menjadi layar paling depan.
Bagaimana Indonesia sesungguhnya?
Jadi memang harusnya ini menjadi momentum etalase yang dimanfaatkan seoptimal mungkin.
Sesuai dengan klaim tersebut.
Kita berharap itu tidak hanya menjadi klaim tapi terrealisasi.
Apa yang harusnya direalisasikan?
Adalah fasilitas-fasilitas ini.
Oke, saya belum ke sana.
Saya bicara terlebih dahulu bahwa ternyata megaproyek Terminal 3 ini, megaproyek Terminal 3 ini dibutuhkan dana yang tidak sedikit.
Kita lihat 6 hingga 7 triliun rupiah untuk membuat sebuah Terminal 3 yang ultimate.
Harusnya se-ultimate namanya.
Kita lihat 6,7 triliun rupiah dengan kapasitas tidak sedikit 25 juta penumpang per tahun.
Mengapa 25 juta penumpang per tahun?
Karena jangan lupa, berdasarkan survei terakhir tahun 2015 kalau saya tidak salah.
Bahwa Bandara Soekarno-Hatta merupakan salah satu bandara tersibuk di dunia.
Salah satu yang tersibuk di dunia selain misalnya Hong Kong dan juga Changi di Singapura.
Bandara Soekarno-Hatta merupakan salah satu bandara tersibuk.
Wajar saja kita punya populasi yang begitu besar.
Kita juga terintegrasi dengan beberapa rute penerbangan internasional.
Maka harusnya ini dimanfaatkan.
Kita bangun infrastruktur selayaknya sesuai standar.
Sehingga kita walaupun tersibuk, ya nggak apa-apa, kita bisa dapat uang dari bandara tersebut.
Dari pelayanan jasa penerbangan tersebut.
Angkutan udaranya jadi maksimal gitu.
Dan dengan angka 6,7 triliun rupiah itu kita berharap sesuatu yang wah.
Kita berharap sesuatu yang luar biasa dengan fasilitas-fasilitas yang dijajarkan oleh para pengelola.
Kita lihat bangunan parkirnya 85.576 meter persegi.
Jadi besar sekali, itu hanya parkiran saja.
Anda tahu bahwa ada berapa banyak mobil yang bisa ada di sana.
Maka ya tapi sebenarnya memang ada sedikit apa ya, ada sedikit dilematis juga ya.
Semakin besar biasanya kita makin bingung ya.
Tapi paling tidak itu tadi dibutuhkan rambu-rambu yang pas, yang banyak, yang sesuai dengan kebutuhan.
Kemudian akan ada 28 gerbang nanti.
Dan selain itu, dan kita lihat ada yang 10 untuk domestik.
Kemudian ada 18 untuk internasional.
Jadi ini berjumlah total.
Total 28.

Jadi ada begitu banyak.
Harapannya adalah tidak ada antrian yang begitu panjang.
Jadi bisa dimanfaatkan langsung oleh para penumpang.
Selanjutnya ada akses tol terminal.
Ini yang menarik sekali untuk Anda yang ingin berburu waktu.
Walaupun kita harus berjuang juga sih ya dengan kemacetan di Jakarta ya.
Lalu kita lihat ada kereta otomatis penghubung terminal.
Ini juga nanti bisa kita manfaatkan.
Dan landasan pacu yang lebih panjang.
Untuk landasan pacu yang lebih panjang.
Untuk beberapa penerbangan dengan pesawat-pesawat yang besar.
Ini pasti lebih smooth harusnya ketika landing.
Dan kemudian take off.
Dan nanti akan ditambah 3 runway lagi ya.
Dan nanti saat ini sudah ada dua runway.
Nanti akan ditambah satu lagi menjadi 3 runway.
Tepatnya nanti di Bandara 3 Terminal Soekarno-Hatta.
Ada lagi fasilitas lain yang coba saya sajikan untuk Anda.
Kita lihat ini adalah baggage handling system level 5.
Saya rasa itu level untuk menunjukkan sebuah level yang lebih tertinggi di dunia.
Jadi ini udah standar internasional lah.
Internasional banget lah pokoknya udah ya.
Baggage handling system, jadi otomatis gitu.
Barang-barang bagasi kita tuh ada sebuah sistem security checknya juga sudah optimal.
Sehingga menghindari hal-hal yang tidak kita inginkan.
Nanti yang menarik ini adalah infrared ya.
Jadi ada inframerah nanti yang dimanfaatkan.
Apa sih manfaatnya? Kenapa repot-repot?
Ya iyalah, kan ini bandara internasional.
jadi mereka bisa menangkap
Mereka bisa menangkap objek-objek meskipun dalam gelap misalnya.
Ataupun juga objek-objek yang biasanya dengan CCTV biasa tidak bisa terdeteksi.
Kemudian mereka juga tampaknya memiliki kemampuan selain dalam gelap juga memiliki kemampuan untuk beradaptasi dengan cuaca.
Kalau saya tidak salah baca, itu adalah kemampuan-kemampuan dari airport security system yang diciptakan di sana.
Jadi ini ada merupakan ya, dengan kondisi cuaca tertentu dia bisa meresponnya dan menjadi salah satu pertanda.
Apakah di sana sedang ada angin kencang?
Jadi itu bisa menjadi salah satu acuan.
Lalu kita lihat ada rainwater system juga.
Dan selanjutnya, bila kita bergeser dari fasilitas wah tersebut, canggih-canggih tersebut yang mungkin menjadi salah satu yang disebutkan akan menjadi pesaingnya Changi.
Dengan 1-2 hari ini kok saya agak berharap harusnya lebih besar lagi ya dibandingkan apa yang terjadi dalam 2 hari belakangan.
Changi itu gila kan, kita lihat bagaimana dia bisa mengelola begitu banyaknya penumpang dengan kualitas yang sangat istimewa, baik dari servicesnya dan lain sebagainya.
Harusnya kita bisa lebih ke situ ya, harusnya bisa loh.
Lalu kita lihat bahwa ternyata untuk operasi perdana bandara memang bukan pertama kali terjadi.
Beberapa bandara internasional juga mengalami hal yang serupa.
Inilah tadi mengapa judul kami adalah cerita lama.
Harusnya ini diantisipasi di ibu kota.
masa terulang lagi yang ada di daerah daerah
Terulang lagi yang ada di daerah-daerah.
Kita lihat Bandara Kuala Namu, kita lihat hampir sama, pekerjaan dalam tahap penyelesaian.
Misalnya apa? Tadi yang saya sebutkan ada orang sedang ngelas-ngelas.
Kemudian ada beberapa pekerja yang masih mondar mandir.
Ada suara-suara ketok-ketok gitu.
Ya, kita kan konsumen inginnya nyaman gitu karena udah bayar mahal, jasanya ada di sana.
Sama kan sama yang tadi. Kemudian kita lihat konveyor bagasi yang bermasalah.
Ini juga ada. Kemudian akses jalan utama belum rampung.
Kalau namun dulu pembebasan lahan saya ingat sempat ada kendala.
Jadi bagaimana pembebasan lahan dengan masyarakat.
Setempat yang disebutkan belum berganti rugi, tapi pihak ini mengatakan sudah ganti rugi.
Jadi memang lahan selalu masalah utama untuk infrastruktur.
Lalu penerangan dan rambu penunjuk yang kurang.
Nah, lihat sama kan? Sama. Harusnya sudah bisa belajar dari hal ini.
Lalu kita ke Bandara Sepinggan misalnya, ini juga kelas internasional.
Kita lihat terminal belum selesai digarap, hampir-hampir sama lah dengan ini.
Lalu kita lihat petugas belum memahami denah bandara, ini yang lebih parah ya, belum memahami.
Jadi kalau misalnya kita mau nanya, konsumen nanya ke siapa, Bo?
Gak bisa nanya ke siapa-siapa.
Lalu kita lihat lokasi check-in membingungkan.
Nah, jangan ya, jangan sampai membingungkan.
Jadi paling tidak ini menjadi sebuah pembelajaran.
Memang perdana pengoperasian bandara ternyata tidak selalu mulus seperti klaim-klaimnya.
Tapi paling tidak kita belajar dari kesalahan.
Kita apresiasi apa yang dilakukan oleh pengelola bandara.
Tapi harusnya kita lebih bisa memanfaatkan ini sebagai sebuah bisnis besar.
Tanggung jawab besar.
Yang memang dikelola.
Dengan konsistensi yang suboptimal mungkin.
Sehingga kita bisa mendatangkan fulus yang tidak sedikit.
Dari pengelolaan manajemen bandara yang digadang-gadang menjadi lompatan besar angkutan udara kelas internasional.